Pemerintah menginisiasi pembuatan vaksin merah putih untuk menangkal COVID-19.
Dalam pengembangannya, pemerintah bekerja sama dengan 4 perguruan tinggi dan 2 lembaga.
Keempat perguruan tinggi itu adalah Universitas Airlangga, Universitas Gadjah Mada, Universitas Indonesia, dan Institut Teknologi Bandung.
Sementara dua lembaga yaitu Lembaga Biologi Molekuler Eijkman dan Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI.
Dua lembaga itu kini tergabung dalam Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN.
Kerja para peneliti Indonesia itu pun mulai menunjukkan hasil yang menjanjikan.
Universitas Airlangga sebagai salah satu anggota konsorsium yang turut mengembangkan vaksin merah putih disebut telah melalui uji praklinis tahap 1, 2, dan 3 kepada hewan dengan hasil yang diklaim aman dan baik.
Vaksin merah putih diproyeksikan sebagai booster atau vaksin dosis ketiga.
Vaksin buatan anak negeri ini juga disebut mampu menetralisasi virus corona varian Delta, Beta, dan Epsilon.
Selain fokus pada pengembangan vaksin merah putih, BRIN juga sedang melakukan riset dan inovasi di bidang energi, khususnya energi baru dan terbarukan.
Bahkan badan yang resmi terbentuk pada 2019 ini mewacanakan energi nuklir sebagai solusi memenuhi komitmen net zero emission pada

Menjelang akhir tahun ini masih ada beberapa PR yang harus kita selesaikan di Indonesia, khususnya yang berkaitan dengan riset dan inovasi.
Yang penting yang masih kita tunggu-tunggu sampai sekarang adalah apa kabar vaksin merah putih.
Ini sudah hampir 2 tahun ya kita hidup bersama COVID-19 dan kita sekarang juga sudah perlu mendapatkan booster-booster.
Nah, kita tunggu-tunggu nanti vaksin merah putih yang merupakan produksi dari Indonesia, dari lembaga, institusi, akademisi yang bekerja sama, berkolaborasi.
Untuk menghasilkan vaksin merah putih.
Dan satu lagi yang tidak kalah penting adalah kita baru saja ada yang namanya COP26.
Di mana masalah climate change atau perubahan iklim dan pemanasan global menjadi salah satu yang sangat penting ya.
Indonesia sendiri memiliki target-target yang cukup besar untuk mengurangi emisi dan bahkan berjanji pada tahun 2000.
Kalau bisa lebih cepat lagi kita bisa mengurangi emisi.
Nah, bagaimana cara ke sana? Tentu kita perlu memiliki inovasi baru dalam dari mana kita mendapatkan energi ataupun tenaga yang bukan berbasis fuel atau BBM.
Nah, untuk membahas masalah itu saya sudah ditemani oleh Kepala BRIN, ya, Laksana Trihandoko, Pak LTH ya kita.
Terima kasih, Mbak Desi.
Dan kita saat ini berada.
Ada di gedung B.J. Habibie ya sekarang ya.
Dulu BPPT ya.
Baik, dan Pak LTH, ini kita masih jaga jarak nih.
Dan sebelum ini kita sudah di PCR, antigen, dan tentu saja vaksinnya sudah lengkap ya.
Bahkan sekarang penting lagi kita menunggu harus di booster ya.
Nah, coba seluruh dunia sekarang ya.
Ada apalagi di Eropa mengalami third, fourth wave.
Dan kita.
Harapkan kan pada akhir tahun kita tidak mengalami gelombang baru.
Jadi berarti kalau bisa vaksin, apalagi vaksin produksi dalam negeri ini harus kita push.
Bagaimana ini update nya sampai saat ini?
Jadi vaksin COVID-19 ya, yang produksi dalam negeri itu memang menjadi fokus utama kami di BRIN juga.
Dan tentu ya saya tahu persis itu harapan juga dari masyarakat dan pemerintah ya.
Memang semua tim masih.
Bekerja keras ya, masih berlanjut.
Tetapi yang perlu saya sampaikan bahwa pengembangan vaksin itu tidak mudah ya.
Terlebih karena memang teman-teman kita itu, Indonesia secara keseluruhan ya, itu belum pernah melakukan pengembangan vaksin dari scratch.
Dari awal betul-betul.
Meskipun kita produsen vaksin yang besar di dunia ya.
Tapi itu semuanya formula dari luar negeri gitu.
Kita hanya apa?
Bahkan belum reverse engineering.
Ya, formulanya kemudian dipakai diproduksi di sini gitu ya.
Bibit vaksinnya sudah ada.
Nah, kita ini baru pertama kali begitu.
Jadi dan itu semua orang tahu bahwa itu tidak mudah ya.
Karena kan itu perlu skill, perlu pengalaman, perlu jam terbang begitu.
Dan harus dicoba.
Dan biasanya memerlukan waktu 3 sampai 5 tahun hanya untuk mengembangkan vaksin.
Kalau dia sampai bisa dikeluarkan izin edar reguler.

Tapi kita kan targetnya sebenarnya izin edar darurat ya.
Nah, tapi untuk sampai ke situ pun ya.
Untuk mendapatkan bibit vaksin yang bisa diterima oleh farmasi itu perjuangannya cukup besar gitu ya.
Karena ya itu tadi.
Karena belum berpengalaman begitu ya.
Jadi ini memang tantangan dari kami.
Untuk kami ya.
Tetapi ini juga pembelajaran ya.
Untuk kami semua khususnya.
Di komunitas dan juga BRIN.
Bahwa kita harus mempersiapkan diri untuk bisa melakukan semua hal yang memang sebuah negara harus bisa lakukan.
Dan itu yang sekarang sedang kami lakukan.
Jadi termasuk kita membangun berbagai fasilitas baru.
Khusus untuk mendukung pengembangan vaksin ke depannya.
Jadi insya Allah itu awal tahun depan itu sudah bisa dipakai.
Jadi sekaligus itu akan dipakai untuk percepatan pengembangan vaksin.
Jadi awal tahun depan ya targetnya, karena targetnya.
Maksud saya itu yang infrastrukturnya ya.
Iya, bahkan infrastrukturnya pun banyak yang kita tidak punya sebenarnya.
Sampai saat ini.
Gini, karena Pak LTH, saya kan sering wawancara dengan dari Eijkman Institute ya.
Sekarang namanya Lembaga Biologi Molekuler.
Kan mereka mengembangkan dan setahu saya mereka betul-betul didorong untuk memproduksi vaksin dalam waktu 12 bulan.
Ini kan sekarang sudah hampir satu tahun.
12 bulan itu kan kalau di lab.
Padahal setelah pasca lab itu masih ada proses yang cukup panjang begitu ya.
Sampai mendapatkan apa yang disebut sebagai GMP seed vaksin.
Jadi seed vaksin yang sudah memenuhi standar good manufacturing processes gitu.
Nah, itu yang susah.
Di itu kita memerlukan misalnya fasilitas produksi terbatas.
Yang memenuhi GMP.
Yang harus disertifikasi juga oleh BPOM.
Untuk kemudian produksi terbatas itu bisa diuji prakliniskan, diuji kliniskan, dan seterusnya.
Sekarang kita lihat dari timeline.
Nah, ini kalau Pak LTH mengatakan mungkin infrastrukturnya baru akan selesai pada awal tahun.
Ini berarti kan ke masyarakatnya kan bisa lebih lama lagi.
Kami berharap akhir tahun depan bisa ada yang berhasil.
Salah satu aja.
Ada berapa sekarang yang dikembangkan dan oleh siapa siapa saja selain oleh Eijkman?
Jadi saat ini ada 7 tim yang bekerja.
Dan mereka memakai platform yang berbeda-beda.
Jadi ada tim Unair itu yang paling maju ya menurut saya.
Jadi virus yang dilemahkan.
Jadi seperti Sinovac.
Itu lebih gampang kan seharusnya kan dari prosesnya.
Kemudian ada yang protein rekombinan.
Ini yang protein rekombinan.
Ini pun ada dua jenis.
Yang mamalia based dan yeast based gitu.
Kemudian ada yang mRNA.
Itu yang seperti Pfizer.
Yang itu UI.
Kemudian kalau tidak salah UGM juga.
Itu juga UI juga melakukan.
Kemudian ada yang dari Unpad juga ada.
Jadi ada 7 tim.
Termasuk Eijkman tadi.
Dan LIPI juga ada.
Yang sebelumnya libur.
Antara tujuh tim ini yang mana kira-kira yang paling duluan dan tahapnya?
Apakah semua masih dalam laboratorium?
Atau apakah sudah siap untuk clinical trial?
Saat ini yang paling cepat berproses itu yang dari Timuner.
Yang memakai inactivated virus.
Kemudian kalau yang tim Eijkman itu kita.
Ke uji produksi terbatas supaya kita bisa siapkan untuk uji praklinisnya.
Kira-kira kapan timeline-nya?
Kalau yang tadi saya sampaikan.
Yang Eijkman itu kita belum punya production line itu.
Seed ininya virus ini.
Kalau yang lab sudah, yang di level lab.
Tapi kan itu harus kita.
Untuk uji klinis kita harus produksi terbatas yang sudah memenuhi standar.
Nah, fasilitas itu yang tadi saya sampaikan.
Bahwa itu kita bangun.
Kemudian jangan lupa waktu uji praklinis pun itu kan pertama dengan mencit. Ya.
Kemudian yang kedua dengan makaka, makaka semacam monyet ya.
Nah, itu fasilitas untuk uji praklinis memakai monyet itu pun.
Itu harus ada dong.
Itu harus ada, itu yang sedang kita bangun juga sekarang. Begitu ya.
Jadi nggak bisa di sembarangan tempat.
Jadi ini harus ada.
Ada protokolnya sendiri kan.
Jadi itu ada namanya fasilitas lab BSL.
Jadi biosafety level 3 labnya itu.
Jangan sampai nanti kayak di Wuhan nanti break out.
Nah, persis, persis.
Jadi memang semua itu harus dilakukan secara hati-hati.
Ya kan kita terkait dengan virus yang tidak, ya tentu tidak kasat mata ya.
Jadi ini banyak hal baru ya.
Jadi infrastruktur baru awal tahun depan.
Dan ini hanya laboratorium untuk.
Jadi ada dua yang untuk produksi terbatas.
Yang untuk protein rekombinan itu yang kita prioritaskan.
Meskipun kita nanti akan lanjutkan dengan untuk yang mRNA dan DNA juga.
Kemudian untuk uji praklinis yang mencit itu kita sudah ada.
Ya, sudah ada dari sebelumnya.
Tapi yang Makaka itu yang sekarang kita.
Ya, karena Cibinong Science Center itu memang pusat riset untuk life sciences.
Yang terbesar di negara kita sejak dulu ya.
Dan sehingga sudah banyak.
Cukup aman kan di situ.
Oh iya, karena di situ sudah ada kompleks BSL juga.
Jadi ada BSL 2, ada BSL 3, ada animal BSL 3 juga.
Tapi bukan untuk yang makaka gitu ya.
Jadi memang banyak sekali.
Mereka paling mendekati untuk sebelum human clinical trial.
Kalau mencit itu kan untuk melihat efikasinya.
Ya kan khasiatnya.
Kalau Makaka itu untuk melihat keamanannya.
Karena itu dekat dengan apa fisiologinya.
Setelah itu baru human clinical trial.
setelah itu baru fase satu
Fase 1 yang pakai volunteer kan.
Ya, yang hanya tidak banyak ya.
Hanya seratusan orang.
Sekarang kan kita masih tahap membangun infrastruktur ini.
Nanti semua yang tujuh.
Kita lakukan paralel.
Tapi nanti semua dipusatkan di situ khusus untuk yang.
Ya, kalau untuk sampai di lab tentu bisa dilakukan di tempat masing-masing.
Setelah itu pada saat untuk.
Iya, pasti.
Berapa ini kalau dihitung hitung total anggaran yang dibutuhkan?
Paling tidak untuk satu vaksin aja.
Sampai kita semua bisa.
Jadi kalau kita tidak bisa berapa begitu ya.
Tapi bisa dibayangkan untuk animal BSL 3 makaka dengan kapasitas 40-50 ekor.
Itu hampir 350 miliar.
Hanya untuk uji. Hanya.
Bukan, hanya untuk membangun fasilitasnya, baru membangun fasilitasnya.
Belum yang lain-lain.
Belum yang lain.
Itu pun kita sudah ada sebagian ya.
Kita tidak membangun seluruhnya dari scratch ya.
Karena di situ sudah memang.
Sudah ada.
Ya, jadi bisa dibayangkan mahal.
Kalau secara realistis untuk mengajukan izin edar darurat ya ke BPOM kita.
Itu kuartal terakhir itu sudah bisa mestinya.
Saya pikir jauh lebih awal ya sebelum itu.
Ya sayangnya menurut saya tidak mungkin, kan harus realistis ya.
Kalau dilihat secara keseluruhan, ini kan sekarang semua riset, inovasi, pokoknya yang berkaitan dengan penelitian kan di bawah BRIN.
Berarti kan ini harus ada ini dari anggarannya itu bagaimana nanti memadukannya khusus untuk vaksin merah putih ini? Kalau anggaran.
Kalau anggaran kita sediakan.
Dan justru karena dengan konsolidasi di BRIN ini, saya tidak melihat ada potensi masalah terkait.
Ketersediaan anggaran ya.
Tidak melihat potensi masalah itu.
Justru yang masalah itu adalah bagaimana kita membantu mengatasi problem-problem yang dialami para periset kita.
Ya, termasuk ketersediaan tadi.
Saya tidak punya bioreaktor begitu kan.
Nah, itu kan ya kita harus sedia.
Tanggung jawabnya BRIN. Ya.
Tapi ya kita tempatkan di kampus kami yang sehingga bisa diakses semuanya bergantian begitu ya.
Sebab itu kan semua mahal.

Jadi kalau tidak dipakai sebagai sharing facility tentu akan ya efektivitasnya akan bermasalah.
Dan ini mungkin cost-nya dari awal dulu kan nanti bisa dipakai seterusnya.
Ya, itu memang kita desain sekarang untuk sekaligus ya.
Ini kan pembelajaran ya untuk kita semua.
Jadi ya habis ini kita berharap kita tidak punya problem lagi dengan kapasitas dan kemampuan melakukan.
kemampuan melakukan pengembangan vaksin
Termasuk untuk vaksin hewan.
Karena kita belum pernah melakukan itu juga.
Jadi dan fasilitas itu juga memerlukan tidak hanya periset.
Itu memerlukan ahli zoologi.
Karena kan nanti hewan itu harus dipelihara oleh ahli yang punya sertifikat biosafety officer.
Karena dia berpotensi tertular juga.
Kemudian dia harus ada ahli bedahnya juga.
Karena kan dia harus di apa ya mohon maaf dibuka dan sebagainya ya.
Setelah dilakukan perlakuan ya.
Jadi memang ini sesuatu yang sangat complicated ya.
Tetapi menurut saya untuk negara sebesar Indonesia kita harus memiliki itu gitu.
Sehingga ke depan kita tidak tergopoh-gopoh lagi.
Apalagi kita kan sumber segala macam penyakit, bakteri, virus.
Ya sekarang ya.
Menjadi laboratorium bagi.
Penyakit bisa datang dari mana saja.
Jadi kalau balik ke timeline lagi.
Ini kan setelah uji klinis 1, 2, 3 dengan volunteer, dengan manusia lah.
Kemudian masuk ke mass production.
Ini bekerja sama dengan seperti Bio Farma.
Kalau sudah mass production.
Jadi sejak uji praklinis kita sudah harus bekerja sama dengan industri.
Karena proses itu yang mengajukan izin harus industri.
Tetapi fasilitas akan kita sediakan.
Jadi kita akan pinjamkan dalam tanda petik fasilitas itu ke industri.
Sehingga dia juga tidak perlu invest.
Karena itu kan masih ada potensi gagal.
Jadi ya mohon maaf nih, itu belum tentu berhasil loh ya.
Telah ada mutasi lagi, jangan.
Setelah data terkumpul baru di situ kelihatan kan.
Efikasinya cukup memadai.
Dan sebagainya, baru BPOM akan mengeluarkan izin untuk tahap berikutnya.
Kapan kita bisa mendapatkan vaksin?
Kalau secara realistis untuk mengajukan izin edar darurat ya ke BPOM kita.
Itu saya berpikir di kuartal terakhir itu sudah bisa mestinya.
Jadi kita baru.
kalau berhasil ya
Berhasil ya.
Semua tahapan itu berhasil dilalui.
Kami berharap salah satu saja itu harus berhasil ya.
Saya pikir jauh lebih awal ya sebelum itu. Ini.
Ya, sayangnya menurut saya tidak mungkin, kan harus realistis ya.
Saya mau balik lagi.
Jadi ini kan Pak LTH kan ini baru ketua kepala BRIN sejak bulan April ya.
Selama ini apa kira kira yang paling menjadi bottleneck selain infrastruktur itu?
Jadi bottleneck-nya karena belum pengalaman.
Sehingga teman-teman pun mungkin pada saat itu belum mampu memitigasi.
Mereka bahkan tidak tahu bahwa itu harus GMP misalnya ya.
Tapi kayak seperti lembaga Eijkman kan ini sudah.
Ya kan belum ada yang pernah bikin.
Jadi memang itu yang menjadi pembelajaran utama kita semua bahwa ya kalau riset itu memang ada tahapan.
Dan kita harus stick dengan proses itu.
Karena ini untuk memastikan keamanan kan.
Kan kita tidak bisa main-main ya dengan nyawa manusia.
Dan menurut saya rule itu pasti benar.
Selama belum dinyatakan salah.
Jadi tugas saya untuk memfasilitasi teman-teman saya.
Membantu teman-teman periset saya untuk bisa mencapai target itu.
Jadi anggaran nggak masalah.
Anggaran nggak masalah.
Infrastruktur sedang dibangun.
Infrastruktur insya Allah tidak ada masalah.
Karena sekarang sudah kita mulai.
Dan industri juga sebenarnya kan sudah siap.
Mereka tinggal menunggu.
Jadi industri yang ada di Indonesia.
Mereka yang memiliki basis produksi ya.
Itu adalah hanya untuk dua platform.
Yang pertama yang inactivated virus.
Yang kedua yang platform protein rekombinan.
Itu yang Eijkman, yang protein Eijkman.
Yang mRDNA itu.
Mra, DNA itu belum ada.
Tetapi kami tetap mensupport mereka.
Minimal kita ingin mereka bisa terbukti sampai uji praklinis.
Sebelum uji klinis gitu ya.
Misalnya itu terbukti mereka bisa bagus.
Production line di Indonesia belum ada yang bisa.
Memproduksi dengan platform itu.
Ya nggak apa-apa.
Kita bisa jual ke luar negeri kan.
Dan kita bisa punya bargaining position yang lebih baik juga.
Nah, ini kan kita kolaborasi kan selama ini.
Pengalaman melakukan riset dan lain sebagainya.
Kita tidak berkolaborasi dengan luar negeri, Pak LTH.
Kenapa kita harus mulai dari awal?
Dengan luar negeri juga ya seharusnya ya.
Tetapi kan pada saat itu ya perlu dipahami.
Pada saat itu kan semuanya terjadi begitu mendadak ya.
Dan semua negara juga melakukan hal yang sama begitu ya.
Dan memang kalau pengembangan vaksin.
Kalau hanya sampai di lab.
Hanya sampai di lab itu tidak perlu biaya besar.
Mungkin 2 M sudah cukup ya.
Itu ya biaya besar itu.
Ya, biaya besar itu pada saat kita ingin mengembangkan.
GMP seed vaksin tadi gitu ya.
Dan di situ sudah proses apa dengan industri itu sudah sangat erat.
Nah, begitu kita bicara industri tentu tidak mudah.
Karena masing-masing ada katakanlah semacam NDA ya.
Oh, ini karena rahasia.
Jadi kalau ada katakanlah semua tahu kan.
Kalau ada WNI teman-teman kita yang bekerja juga.
Di yang tempat yang lain.
Itu tidak bisa begitu saja.
Dia kita minta bantuan ke sini.
Karena dia sudah ada non disclosure agreement.
Intelektual tidak bisa, tidak bisa. Ya.
ya tidak bisa
Susah ya selama ini mungkin untuk membangun dan jalin kolaborasi dengan.
Ya, kalau sudah di tahap itu ya.
Kalau di tahap lab menurut saya tidak ada problem.
Itu sebabnya kita memang harus punya kapasitas.
Di situ. Harus punya.
Sampai di situ ya.
Tidak bisa tidak, harus punya.
Iya, cuma harus bersabar saja.
Jadi kita harapkan juga COVID-19 ini.
Jangan terlalu lama jadi pandemik.
Kalau bisa sudah masuk jadi endemi.
Tetapi memang masih perlu booster sudah pasti.
Dan kita berharap booster itu kan dari dalam negeri ya.
Supaya kita tidak perlu berantem lagi dengan rebutan ya.
Dengan banyak negara.
Tapi ya kita tahu juga kan.
Di dunia ini hanya berapa vaksin yang sudah di approve oleh WHO ya.
Hanya berapa negara yang punya ya sebenarnya.
Jepang pun tidak punya.
Jepang pun tidak punya ya.
Perancis pun tidak punya gitu ya, misalnya.
Jadi memang itu bukan hal yang mudah.
Jadi kalau kita menunggu booster ini bukan awal tahun depan ini.
Jangan-jangan bisa harus menunggu.
Khusus yang untuk dari vaksin merah putih.
Ya.
Kalau pemerintah kan sudah merencanakan ya memakai yang sudah ada ya.
Tapi yang vaksin merah putih menurut saya ya.
Tapi apa yang kami lakukan sekarang memang tidak sekedar untuk COVID ya.
Kita tidak mau hanya sekedar untuk COVID.
Jadi.
Untuk macam-macam.
Bahwa nanti kita bisa mengembangkan vaksin juga untuk yang lain.
HPV, hepatitis, dan seterusnya ya.
Oh iya, ya tentu.
Iya, jadi mungkin sampai tahun depan kita masih harus mengandalkan impor.
Kita harapkan juga supply-nya dan harganya juga masih.
Jadi ya teman-teman saya itu orang yang paling pengen para periset itu.
Saya yakin orang yang paling pengen.
ya tidak sabar ya
Segera selesai, pasti.
Tapi proses riset tidak semudah itu ya.
Tidak bisa dilompati.
Jadi ya saya harus sampaikan ya.
Jadi bahwa ya memang itu yang harus kita lakukan.
Dan di situlah kita harus mengapresiasi para periset kita ya.
Iya, dan yang penting infrastrukturnya disediakan sesuai dengan standar yang memang diharuskan.
Dan juga kalau bisa lebih cepat lebih baik ya dalam membangun.
Kami sekarang melakukan percepatan itu.
Kita itu sudah punya tiga reaktor.
Ya, yang ada di Puspitek, Bandung, dan Yogyakarta gitu.
Tapi tiga reaktor ini adalah reaktor eksperimental.
Reaktor untuk eksperimen ya.
Reaktor eksperimen dan bukan pembangkit listrik.

LTH mungkin ini ada salah satu lagi yang menarik ya.
Karena kita kan baru COP 26.
Kalau dengan business as usual.
Ditambah lagi keharusan karena dunia sekarang bicara tentang zero emission.
Sementara kita ketahui ketergantungan kita terhadap fossil fuels.
Atau dari energi yang basisnya minyak, petroleum ataupun batu bara itu masih sangat tinggi.
Mau tidak mau.
Kita harus berinovasi mencari energi alternatif.
Dari BRIN sendiri apa yang paling visible?
Jadi kalau sebenarnya kalau dari sisi.
Kan kita tidak bisa reliability dan skala ya.
Jadi kalau kita bicara energi baru terbarukan ya.
Itu hanya pembangkit listrik tenaga air.
Ya, tentu masing-masing punya kelebihan kekurangan ya.
Kalau ini harus bikin bendungan besar.
Yang berpotensi merusak lingkungan juga tentu saja ya. Tentu saja. Ya.
Dan harus ada airnya.
Di daerahnya kalau tidak.
Itu juga pasti sangat challenging ya.
Ya, challenging karena itu mahal juga. Ya.
Nah, memang ada EBT yang angin dan solar.
Solar cell ya, matahari begitu.
Tapi ini memang intermittent sifatnya.
Sehingga Ya, kalau malam kan nggak ada matahari. Ya, kalau.
Kalau untuk menjamin pasokan energi yang berkesinambungan untuk industri dan sebagainya dengan skala sekian itu ya tentu itu berat.
Tetapi kita harus juga cukup realistis bahwa kita harus melihat semuanya itu sebagai opsi.
Karena ini kan harus dilihat kasus per kasus.
Misalnya kita bicara.
Ini lepas dari tuntutan yang 2060 tadi.
Tanpa itu juga kita harus mengurangi, mau tidak mau.
Karena kita juga punya kebutuhan yang spesifik.
Karena kita tahu kita banyak punya daerah, ya kan.
Saudara-saudara kita yang ada di tempat-tempat yang terluar, tertinggal, atau tidak tertinggal pun ya.
Di Pulau Jawa, mungkin di Sumatera atau Kalimantan sekalipun.
Tidak ada jejaring PLN masuk ke sana.
Nah, itu kan PV mungkin sangat sesuai.
Misalnya kalau dia hanya satu dusun.
Misalnya solar itu ya.
Itu menjadi sangat relevan.
Minimal daripada tidak ada sama sekali ya.
Lebih baik.
Dan harga solar panel juga kan sekarang semakin sangat jatuh, hampir.
Jadi itu juga.
Jadi kita tidak boleh membuang alternatif.
Jadi kita harus lihat satu persatu kasus per kasus.
Demikian juga halnya dengan kalau bicara PLTN.
Jadi karena bagaimanapun juga memang kita semua menyadari.
Bahwa kita nggak mungkin bergantung pada fosil.
Meskipun sekarang masih dominan ya, batu bara dan diesel ya.
Tapi Jepang sekalipun juga masih tergantung pada batu bara.
Dan mereka agak trauma dengan Fukushima dan lain-lain ini kan. Ya, baru PLTN-nya.
Dan mereka menggantinya dengan apa?
Tidak ada pilihan lain.
Mereka pakai batu bara juga akhirnya.
Jadi itu realita juga.
Jadi sehingga kita memiliki beberapa strategi sebenarnya.
Kalau dari sisi riset dan inovasi ya.
Jadi strategi pertama yaitu tadi.
Yang mengatasi memang daerah yang perlu listrik, tapi.
Dan memang terpisah.
Tidak ada jejaring PLN.
Nah, itu kan harus kita berikan solusi juga ya.
Meskipun hanya sedikit.
Tapi itu kan saudara-saudara kita.
Yang kedua, bagaimana kita berupaya ya.
Mempersiapkan yang memang lebih reliable dan sifatnya lebih jangka panjang.
Termasuk di dalamnya ada PLTN.
Karena kalau PLTA dan geothermal itu relatif sudah established teknologinya.
Nah, PLTN ini yang mungkin masih apa?
Katakanlah PLTN generasi keempat misalnya ya.
Yang memang jauh lebih aman.
Dan dalam tanda petik juga lebih murah.
Secara komparatif itu lebih murah misalnya.
Tapi tentu kita tidak bisa kan langsung.
Tahun depan kita akan bangun gitu kan.
tidak bisa seperti itu
Kita kan punya apa Batan ya selama ini.
Ini kan apa apa saja yang selama ini mereka lakukan.
Untuk berinovasi khusus untuk nuklir.
Apa yang sebelumnya kita kenal sebagai Batan.
Yang sekarang ada dalam BRIN juga.
Itu mereka tidak hanya fokus terkait dengan nuklir sebagai energi.
Mereka kan sesuai undang-undang ya.
undang undang sepuluh tahun sembilan puluh tujuh
Itu mereka ada badan pelaksana pemerintah.
Ya, yang kalau sekarang itu jadi BRIN ya.
Yang melakukan itu.
Yang bertanggung jawab.
Dalam tanda petik itu pengembangan nuklir untuk berbagai kebutuhan.
Bukan senjata tapi kan?
Karena kita kan. Tentu.
Kita nggak boleh.
Ya, tapi tidak hanya energi gitu.
Justru yang lebih banyak.
Yang kita kembangkan sekarang itu nuklir untuk apa?
Radioisotop, radiofarmaka untuk terapi.
Jadi nuklir medis.
Gitu, dan juga nuklir untuk kebutuhan apa?
Monitoring lingkungan dan sebagainya.
Nah, kalau nuklir khusus untuk energi alternatif.
Selama ini belum pernah dilakukan oleh Batan.
Jadi sekarang kita itu sudah punya tiga reaktor.
Ya, yang ada di Puspitek, Bandung, dan Yogyakarta gitu.
Tapi tiga reaktor ini adalah reaktor eksperimental.
Reaktor untuk eksperimen ya.
Reaktor eksperimen dan bukan pembangkit listrik.
Jadi dia tidak dihubungkan dengan turbin gitu ya.
Jadi karena itu sesuatu yang berbeda. Begitu.
Nah, untuk pembangkit listrik nuklir itu sebenarnya sudah menjadi komoditas.
Jadi sudah, kalaupun kita akan bangun pasti harus dibangun oleh pihak swasta.
Dalam hal ini pasti.
Kenapa? Karena mereka yang punya anggaran atau?
Memang teknologi dan kami tidak boleh membangun itu.
Karena kami tidak boleh jualan listrik.
Kita kan sebagai regulator ada Bapeten.
Kita sebagai apa istilahnya itu badan pelaksana ya.
Tapi ada badan usaha.
Jadi yang bisnis itu harus badan usaha.
Tapi dari segi risetnya ini kan semua kan di bawah.
Kami sudah memiliki SDM SDM yang memang bisa dipakai untuk mendukung itu nantinya.
Tapi Pak LTH, secara keseluruhan cocok nggak energi nuklir itu khusus untuk Indonesia?
Sebagai sumber yang utama.
Setahu saya misalnya di Perancis ya.
Mereka semua itu sangat tergantung pada nuklir.
Tidak hanya Perancis, Jerman juga loh.
Tapi Jerman tidak punya PLTN.
Tapi dia beli listrik dari Prancis ya.
Kita lihat kan kalau Perancis kan itu di tengah inilah kayak
Benua Eropa lah istilahnya.
Kalau kita kan negara yang banyak sekali pulaunya.
Jadi cocok itu ada dua sisi, Mbak Desi ya.
Cocok secara ekonomi, ya kan, dan cocok secara teknisnya, gitu ya.
Nah, kalau nuklir, nuklir itu kan pembangkit listrik yang kapasitasnya besar sekali.
Semacam PLTA besar begitu ya. Gitu.
Sehingga harus ditaruh di tempat yang memang butuh listrik gede.
Nah, itu misalnya kalau di kita sekarang ya, itu mungkin Sumatera.
itu yang paling sesuai ya

Di sisi lain kalau dari sisi teknis, kan kita banyak pulau.
Sehingga itu apa ya kalau ditaruh di situ lebih mudah.
Malah lebih terisolir.
Tapi memasukin ke gridnya nanti nggak masalah.
Kan tinggal pakai kabel kan.
Ya, kan kapal laut ya biasa gitu ya.
Nih? Harus ada.
Kalau kami yang sudah melakukan kaji tapak secara mendalam.
Misalnya yang di area bubble ya.
Ya, itu sudah lama kita lakukan ya gitu.
Dan maksudnya kalau kita bangun listrik di tempat yang tidak ada pemakai.
PLTN di tempat yang nggak ada pemakainya.
Jadi ya memang mestinya di situ.
Kemudian nanti bisa dihubungkan juga dengan grid yang di Jawa ya.
Pakai kabel laut sehingga bisa.
Nggak mahal itu, jadi additional Cost. sebagai pemasok.
Ya, sebagai pemasok tambahan.
Untuk Jawa ya.
Dari Jawa Sumatera kan yang industrinya banyak ya.
Apalagi sudah ada tol juga kan.
Bayangan kita Sumatera itu akan menjadi pusat industri. Ya.
Dan bahkan kita jangan lupa kita juga bisa ekspor.
Listriknya kan ke Singapura dan Malaysia.
Karena Malaysia juga memiliki rencana membangun PLTN di Semenanjung. Ya.
Nah, kalau mereka bangun PLTN.
Dia pasti jual listrik ke kita.
Harusnya kita dong yang bangun.
Tapi ini secara keseluruhan.
Ini kan masalah keamanan.
Chernobyl ingatkan tahun 80-an dan.
Dan ya kita kan nggak perlu inilah.
Betul, itu memang kontroversi.
Dan itu memang bagian dari perkembangan teknologi ya.
Jadi Kalau Chernobyl itu masih mungkin nuklir 1.0 kan ya.
Zaman awal ya.
Ancaman nuklir ya.
Fukushima sebenarnya juga termasuk yang era masih.
2.0. Nah, kalau sekarang tenaga nuklirnya ini apa yang bisa dianggap jauh lebih aman?
Ya, jadi sekarang ada generasi 4 itu.
Yang disebut generasi 4 itu meskipun dia belum masuk pasar ya.
Generasi 4 itu ya dianggap memang lebih aman.
Karena dia tidak mudah dikontrol.
Kalau dia ada panas berlebihan.
Itu dia akan secara otomatis bisa.
Mati sendiri dan.
Ada gempa bumi.
Ya, nah, ini dia kan bisa kita paling.
ya dia bisa
Tetapi ya memang ada bagian bagian ya yang teknologinya masih challenging itu ada juga.
Jadi saya juga tidak boleh tutupi kan.
Dan memang kalau PLTN itu menurut saya selalu kontroversial ya.
Dan BRIN tentu tidak dalam konteks bahwa oh kita harus masuk PLTN.
Oh, kita tidak boleh.
Kita kan mencari alternatif.
Ya, kita akan menyediakan alternatif ya kan.
Jadi semua alternatif itu tetap kita lihat.
Dan perkembangan teknologi itu juga sangat cepat.
Ya, teknologi nuklir itu memang teknologi yang ini ya, apa, sangat challenging ya.
Meskipun kami sekarang juga sedang, ya kalau boleh saya sampaikan, kami sekarang sedang melakukan pembahasan gitu ya.
Dengan mitra-mitra strategis.
Jadi bukan membangun PLTN.
Tetapi membangun fasilitas dalam tanda petik PLTN eksperimental.
Tapi dari segi SDM, kemampuan kita membangun tenaga listrik nuklir ini bisa sebenarnya.
Oh, jadi kalau kita at the end of the day misalnya ya, sampai diputuskan, oke, kita go with nuclear.
Kita ada satu pulau nih yang cocok nanti.
Ya, itu pasti yang bangun adalah swasta.
Swasta itu swasta multinasional pasti gitu, yang memang sudah berpengalaman membangun PLTN.
Oh ya kan banyak.
Iya, gitu banyak gitu.
Tapi kan kita belum pernah memiliki selama ini.
Bukan swasta multinasional.
Multinasional, bukan nasional tentu, tidak mungkin, tidak mungkin.
Jadi karena memang harus swasta yang masuk, harus badan usaha.
Kami nanti sebagai pihak supervisor soalnya.
Jadi bukan kita yang membangun gitu, kita tidak boleh. Nanti kan kita.
Nanti konflik.
Supervisi diri sendiri.
tidak boleh jualan ya
Boleh jualan ya. Tapi
Tapi jadi teknologinya mau tidak mau kita masih harus sangat bergantung kepada luar negeri kan mereka.
Teknologi nuklir itu memang teknologi yang ini ya, apa, sangat challenging ya.
Meskipun kami sekarang juga sedang, ya kalau boleh saya sampaikan, kami sekarang sedang melakukan pembahasan gitu ya dengan mitra-mitra strategis untuk tadi.
Jadi bukan membangun PLTN, tetapi membangun fasilitas.
dalam tanda petik
Dalam tanda petik PLTN eksperimental.
Kapasitas kecil ya.
Kapasitas kecil sebagai bentuk.
Semacam prototipenya lah.
Karena kita juga tidak ingin nanti kita hanya beli.
Jadi kita ingin bersama-sama mendevelop sehingga kita memiliki sharing property right lah di situ ya.
Sehingga kita bisa ikut jadi penjual.
jadi bukan jadi pembeli doang
Sampai nanti kita justru beli tenaga nuklirnya dari negara tetangga Malaysia.
Kok mereka bisa bangun ya?
Biasanya kita jangan sampai ketinggalan.
Vietnam kan juga akan bangun PLTN ya.
Tapi kelihatannya seluruh dunia memang semua mencari energi alternatif.
Ya, untuk saat ini memang itu pilihan yang paling rasional kalau dari sisi teknologi ya.
Dan hitung hitungan ekonomi begitu ya.
Dengan mempertimbangkan sisi risiko juga ya.
Jadi memang problemnya kan di keputusan politik sebenarnya.
Bukan di aspek teknologi sebenarnya ya, lebih ke produk.
Karena kalau ada kesalahan atau misalnya bocor ya ini kan dampaknya.
Bhopal kan ingat kan juga dulu kan yang bocor.
Kalau Bhopal itu industri kimia.
Kimia, tapi pokoknya dampaknya kan bisa besar.
Tapi ini masih kita mencari inovasi.
Bukan saja energi alternatif, tapi cara cara untuk mengurangi emisi.
Di Indonesia ini.
Apa apa saja nih yang ada di kepala Pak Laksana?
Ya, jadi kita juga salah satu fokus kita itu adalah juga terkait dengan energy storage.
Jadi karena ini kunci juga. Iya.
Banyak material baru ya yang memang di develop.
Karena baterai ini adalah bottleneck teknologi.
Tidak hanya di Indonesia ya, seluruh dunia.
Tapi tidak punya dampak negatif terhadap dalam membangunnya, mendevelopnya kita tidak.
Menambah emisi yang kita produksi.
Pasti ada, karena itu.
Belum lagi limbahnya.
Ya, karena itu salah satu topik risetnya.
Jadi tidak hanya mencari material baru yang lebih efektif, efisien.
Tapi juga bagian mencari proses produksi yang lebih ramah lingkungan.
Dan juga yang memiliki dampak.
Yang lebih minimal lah ya.
Cocok nggak Indonesia sebagai produsen baterai?
karena ini kan yang
Iya, itu tadi yang selalu saya sampaikan.
Jadi kita tidak boleh menutup salah satu alternatif.
Karena kita juga tidak tahu teknologi ke depan ini mana yang akan established.
Seperti baterai itu kan sebenarnya belum mature sebagai teknologi loh ya baterai.
Kalau baterai
Baterai-baterai biasa itu sudah mature.
Tapi baterai yang ukuran besar.
Mobil listrik atau untuk tadi solar.
Dari solar panel kemudian disimpan supaya malam bisa tetap nyala.
Itu sama sekali belum established.
Berapa lama dibutuhkan untuk membangun ini teknologi seperti ini?
Ini seluruh dunia sedang bekerja.
Itu sebabnya seluruh dunia fokusnya ke situ.
Jadi mobil listrik itu kan.
Sebenarnya teknologinya simple.
Katanya Elon Musk juga.
Melirik-lirik di Indonesia untuk membangun.
Tapi bottleneck-nya di baterai.
Mobil listrik itu kan yang mahal kan baterainya.
Bukan mobilnya sebenarnya.
Jadi dia tidak usia tidak lama, harganya mahal.
Tapi apa yang kita perlukan untuk membangun industri sampai betul-betul menjadi sesuatu yang kita bisa gunakan?
Dari sisi BRIN, kami kan fokus ke pengembangan teknologi kunci ya. Jadi.
Kalau terkait baterai.
Itu teknologi kuncinya itu kan ada di material.
Terus kemudian teknologi.
Nikel, litium atau campuran berbagai macam.
Nah, ini yang teman-teman justru fokus ada di situ.
Dan di Indonesia kaya dengan Oh ya.
Hampir semua kita punya ya.
Dan itu sebenarnya tidak terlalu mahal juga risetnya.
Tetapi memang masif.
Jadi tidak semahal vaksin tadi ya.
Bisa lebih cepat jangan-jangan atau gimana?
Itu lebih lama.
Lebih lama lagi.
Lebih lama jelas.
Itu jelas lebih lama.
Kita kan punya itu.
Ambisi semuanya harus electric vehicle ya.
Ya, menurut saya itu kebijakan yang bagus.
Tidak hanya dari sisi lingkungan ya.
Tapi juga dari sisi pengembangan teknologi.
Karena itu akan mengakselerasi.
Karena nilai apa itu skala ekonominya membesar ya.
Kira-kira kapan kita bisa memproduksi sehingga kalau kita kembangkan industri mobil listrik itu?
Kalau hanya memproduksi sekarang pun pasti bisa.
Tapi secara skala. Kalau hanya
Kalau hanya memproduksi memakai existing technology.
Kalau kami di BRIN kan kita tidak, tujuannya bukan untuk memproduksi.
Tapi kita untuk kita supaya punya teknologi kunci.
Karena itu yang mahal teknologinya kan.
Kalau kita lisensi dari orang lain ya sekarang pun bisa.
Maksudnya jangan lisensi yang dari kita sendiri, kapan kira-kira?
Ya, jadi kalau untuk baterai ini memang.
Baterai ini kompetisinya berat ya.
Tapi ini salah satu prioritas nggak, Pak?
Ya, karena ini masa depan ya, masa depan.
Semua negara pasti memprioritaskan itu.
Dan setelah itu kan baterainya mau
Diapain limbahnya.
Kalau baterai kita banyak kolaborasi dengan berbagai negara juga.
Jadi semua negara juga begitu sih.
Kita kolaborasi semua.
Karena beda sama vaksin tadi ya.
Ini lebih mudah kolaborasi. Tapi
Tapi secara problem memang jauh lebih challenging.
Jadi kita kalau secara umum ya.
Secara global itu kita tidak melihat dalam 5 tahun akan ada improvement yang signifikan.
Khusus untuk yang made in Indonesia nya masih belum.
Ya, tidak akan ada lompatan yang signifikan.
Mungkin 10 tahun ya.
Itu sebabnya kita.
Ya, itu sebabnya kalau produsen mobil biasanya dia melihat time frame-nya.
Apa combustion engine itu, apa motor bakar itu yang pakai BBM itu masih akan bertahan setidaknya 10-15 tahun.
Ya, kita harapkan tahun 2050 paling tidak kan sudah ada ini semua baru kita bisa.
Bayangan saya 2030, 35 itu mungkin sebagian besar sudah.
Jadi masalahnya itu adalah sumber.
Kita sumber sampahnya kan paling banyak di dunia.
Jadi itu lebih masalah sosial humaniora ya.
Apalagi yang menjadi prioritas your low hanging fruit dari tahun ini dan untuk tahun depan, Pak LTH, khusus dengan masalah-masalah yang kita hadapi ini kan.
Sampah kan juga harus.
teknologi kita bisa
Jadi sampah juga ya.
Jadi sampah itu sangat challenging khususnya terkait sampah plastik.
Apa kira kira inovasi yang untuk
Jadi sampah plastik apalagi di tengah pandemi ini.
Wah, itu sangat challenging banget gitu.
Karena semakin banyak sampahnya. Gitu.
Karena bukan masker itu pun.
Itu polypropylene ya.
Jadi apa tidak bisa terurai gitu di alam bebas begitu.
Jadi bagaimana kita mengatasi itu?
Nah, sebenarnya kalau terkait sampah itu banyak sekali alternatif.

jadi apa yang bisa kita lakukan
jadi apa yang bisa kita lakukan

Meskipun masih mahal ya.
Masih mahal ya?
Ya, mahal sekali.
Jadi masih belum sama sekali jauh dari skala keekonomian ya.
Jauh jauh lebih realistis untuk melakukan daur ulang.
Kalau daur ulang itu masih sangat memungkinkan.
Apa yang membuat ini energi dari sampah itu mahal sekali?
Karena saya lihat di negara negara seperti Skandinavia mereka semua menggunakan itu ada.
Jadi masalahnya itu adalah sumber.
Kita sumber sampahnya kan paling banyak di dunia.
Jadi itu.
Harus di.
Itu lebih masalah sosial humaniora.
Yang jadi kita tidak bisa lepas juga dari masalah itu ya.
Bagaimana kita melakukan edukasi pemilahan sampah sedini mungkin ya, sejak dari sumber.
Di rumah tangga misalnya.
Pemilahan itu jadi penting.
Kertas sama kertas.
Itu treatmentnya saja mahal ya untuk apa ya udah susah.
Sampah yang paling bagus untuk jadi energi itu sampah apa? Organik? Ya, sebenarnya yang jelas.
Yang non organik, yang plastik dan sebagainya itu paling bagus ya.
Tentu ya, gitu. Itu paling bagus untuk energi begitu.
Kalau yang organik lebih baik dikembalikan ke alam.
Kalau begitu kenapa tidak buat inovasi yang memudahkan yang masyarakat Indonesia suka.
Malas memilah, biasanya memilah itu justru pemulungan ya.
Atau kita mungkin di rumah memilah, tapi pas ada truk ini sampah langsung campur. Ya, truknya campur lagi Ya.
Bisa nggak inovasi itu? Jadi betul-betul bisa dimaximize sampah sebagai
Ya, sebenarnya banyak apa dan teman-teman melakukan itu ya.
Misalnya dia memisahkan yang metal dan sebagainya ya.
Tapi ya itu jadi cost-nya terlalu tinggi.
Gitu ya, costnya terlalu tinggi. Memang seharusnya seperti halnya di negara maju itu sejak awal sudah di split ya.
Sudah dipisahkan sehingga pemrosesannya itu bisa jauh lebih murah.
Karena pembakaran untuk barang sampah organik dengan plastik itu jelas sudah beda suhunya.
Suhu optimalnya sudah berbeda gitu. Kalau itu tercampur sudah sulit.
Gitu akan diapakan begitu ya.
Tapi yang daur
Ulang kata Pak LTH, jauh lebih prospektif ya.
Ya, tapi daur ulang pun kan basisnya pemilahan juga.
Sama juga ya.
Itu sebabnya kami sebenarnya mengusulkan agar daur apa itu.
Yang teman-teman banyak ciptakan itu adalah teknologi daur ulang yang skala kecil.
Sehingga bisa didistribusi di level wilayah.
Sehingga tidak perlu ada apa dalam tanda petik ya.
Pemilahan di semua jenjang.
Karena itu kan masih belum masuk akal juga ya memaksakan seperti itu di negara.
Contohnya apa apa saja?
Ya, contohnya masker itu.
Misalnya masker itu kan limbah medis.
Sebenarnya masker kita itu limbah medis yang tidak boleh dibuang di tempat sampah.
Rumah kan sebenarnya harus dipisahkan.
Oke, kalau orang sudah memisahkan sekalipun, siapa yang mau bawa?
Ribet kan jadinya.
Ya, jadi ribet dan cost kan. Ya.
Jadi itu sebenarnya teman-teman menciptakan apa?
Ya segede meja itu ya.
Yang untuk bisa membuat masker itu menjadi kembali jadi polipropilen misalnya.
Jadi plastik begitu.
Tapi kan harus ada yang menampung ya.
Nah, di situlah perlunya kita menciptakan teknologi yang bisa menimbulkan ekonomi.
Yang real ya.
Sehingga itu jadi bisnis gitu ya.
Sama halnya seperti pemulung.
Oh, saya nggak perlu mulung deh.
Di rumah bisa jadi.
Ya, terus dia yang mengumpulkan itu, dia bisa jualan.
Katakanlah polipropilen tadi dijual kembali misalnya ya.
Nah, itu yang mungkin harus, itu yang lebih realistis ya menurut kami untuk dilakukan.
Ini saya lihat juga ini dengan adanya BRIN ini.
Ini mungkin karena waktu kita sudah habis.
Tapi selama sejak menjabat dari bulan April.
Dan ini semua yang kita ketahui kan lembaga riset ada.
Itu ada LIPI di mana Pak LTH dulu menjabat.
Kemudian ada tadi ada LAPAN, Batan, BPPT.
Kemudian Kemristek juga.
Semua lembaga riset di kementerian.
Balitbang ini nanti mungkin kita harus ada satu episode ini mengenai inilah inovasi khusus untuk pertanian.
Menyatukan semua seluruh Indonesia, belum daerah dan lain sebagainya.
Coba mungkin tiga headache terbesar.
Belum diawasi dengan pemimpin pemimpin yang sangat kritis mungkin.
Apa yang bikin Pak LTH sakit kepala lah?
Saya nggak sakit kepala.
Apa yang paling sulit di antara
Karena ini kan jumlah lembaganya.
Jadi tapi kita harus ingat bahwa yang kita integrasikan itu lembaga riset.
Jadi lembaga riset itu untungnya ya.
Itu beda dengan lembaga birokrasi.
Biasa.
Karena mereka itu sebenarnya punya kesamaan culture.
Kan basisnya periset.
Periksa di mana pun ya sama begitu ya.
Sehingga ini sudah terjadi.
Karena kami kan sudah mengeksekusi yang lima besar tadi.
Kemristek, Batan, BPT, 8 LIPI di 1 September.
Itu sudah kita eksekusi integrasinya. 11.000. Ya.
11.500.

Dan itu kita lihat mereka langsung cair.
Gak ada kecemburuan.
Karena basisnya kepakaran kan.
Sehingga antar teman-teman yang sekepakaran itu sudah ngumpul sendiri-sendiri.
Tanpa disuruh juga.
Jadi ya memang alaminya begitu gitu.
Nah, dulu kenapa nggak bisa?
Karena ada sekat.
Justru ada sekat institusi itu.
Nah, kita sekarang sedang memproses yang tersisa ya.
Dari unit litbang kementerian lembaga yang lain.
Itu kurang lebih mungkin sekitar 5.000 orang ya.
Jadi itu yang.
Tenggat kami itu 1 Januari 2022 ya.
Jadi akan kita selesaikan di pas di 1 Januari itu.
Mereka kita pindahkan.
Ini dari berapa kementerian awalnya?
Ada empat, sebentar.
Yang besar itu 47.
tapi totalnya ada delapan puluh satu ya
Wow, banyak sekali ternyata ya. Ya.
Itu yang disebut Pak Presiden sebagai diecer-ecer itu kan.
Sumber daya itu ada di mana-mana.
Tapi kecil-kecil begitu ya.
Begitu kita satukan kan kita jadi punya kapasitas yang besar.
Begitu untuk melakukan hampir apa saja.
Tapi Esprit de Corps ini ada ya di bawah BRIN ya.
Kan tadi biasanya sekat-sekat, mungkin silo mentality.
Yang saya lihat sekarang bahkan yang dari Litbang Kementerian Lembaga pun sudah.
Sudah ngumpul-ngumpul sendiri dengan teman-teman kita.
Bahkan saya sering diajak, ini gimana kami mau bentuk organisasi riset begini.
Malah itu lebih banyak bottom up-nya.
Jadi saya lihat memang ya dalam tanda petik itu tadi untungnya ya.
Karena periset ya, jadi basisnya kan ya kepakaran.
Mereka, kepakaran.
Ya, begitu mereka ketemu teman sekepakaran.
Oh, udah saya gabung aja.
Ya, sekarang ini masih berproses dengan Kemenpan RB.
Tapi kurang lebih mungkin sekitar
Atau 14. Ya. Meliputi semua aspek ada.
Ya, hampir semua bidang keilmuan.
Pak LTH, Pak Laksana.
Banyak, ini sangat sangat menarik, walaupun saya agak kecewa ya kalau vaksin merah putih kita ternyata masih belum jelas.
Kapan ini kita bisa mendapatkan booster dari hasil anak bangsa? Saya.
Saya kan nggak boleh bohong ya.
Jadi saya harus sampaikan yang
Semoga bisa dipercepat.
Semua kami semua juga pengen itu berhasil sudah pasti.
Apalagi periset kami ya.
Tapi ya mohon bersabar.

Bergantung dengan vaksin vaksin.
Impor yang kita harapkan juga akan terus lancar ya.
Baik, Pak Laksana, terima kasih sekali.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa ya, Anda juga bisa menyaksikan tayang ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.
Dan kita masih dalam suasana COVID.
Jadi jangan lupa untuk tetap menggunakan masker.
Dan rajin cuci tangan ya. Pak Laksana ya sekali lagi.
Stay safe. Bye bye.